Alhamdulillah, bagus. Semangat, ayo terus semangat selesaikan puasanya ini. Mudah-mudahan bisa selesai sehat sampai akhir Ramadan. Saya ingin tanya kepada pemirsa, masih ingat kisah
Yang namanya Mulyadi? Ya, dia menemukan uang 100 juta.
Tetapi apa yang dilakukan?
Dia mengembalikan uang tersebut dan tidak mengambilnya.
Bayangkan, di tengah situasi Indonesia saat ini.
Ada seorang yang dikatakan tidaklah kaya secara harta.
Tapi uang 100 juta yang ditemukan justru dikembalikan kepada kantor tempat ia bekerja.
Bagaimana melihat seorang yang begitu jujur?
Lalu ia ingin dikasih uang.
Apa yang terjadi?
Bahkan ketika ingin dinaikkan pangkat dan jabatannya,
Mulyadi pun menolaknya.
Apa yang membuat ini terjadi?
Orang yang tidak fakir.
Yang hatinya senantiasa dipenuhi dengan rasa kecukupan.
Karena harta bukan menjadi ukuran baginya.
Karena yang menjadi ukuran baginya adalah kekayaan jiwa.
Kekayaan jiwa yang menjadi ukuran yang senantiasa diajarkan oleh orang tuanya.
Inilah kaya sejati seorang manusia.
Banyak sekali orang yang ingin kaya.
tapi hidupnya tidak berhasil
Hidupnya dalam kefakiran.
Apabila dia mencintai dunia.
Maka dia akan sibuk senantiasa tangannya.
Tetapi hatinya penuh dengan kefakiran.
Tetapi apabila dia mencintai aku, kata Allah,
Maka ia akan dipenuhi hatinya dengan rasa kecukupan.
Inilah yang terjadi dengan Mulyadi.
Hatinya penuh dengan rasa kecukupan.
Hasil riset juga membuktikan.
Oleh James Mikosis dan Barry Z. Posner.
Dalam buku yang terkenal.
Melakukan survei di semua benua.
Setiap 5 tahun.
Eropa, Amerika, Asia, dan seluruh benua.
Bahwa ternyata pemimpin yang diidamkan adalah mereka yang jujur dan bermoral.
Lalu survei dilanjutkan.
Bahwa pemimpin yang jujur.
Mampu menghasilkan profit.
Dibandingkan yang tidak jujur.
Artinya kekayaan sejati.
Bukan dimulai dengan kaya pada harta.
Kekayaan sejati dimulai ketika hatinya kaya raya.
Dengan nilai kemuliaan dan keagungan.
Namun yang terjadi adalah.
Orang-orang yang kaya secara harta.
Tetapi ia penuh kekurangan.
Akhirnya masuk ke dalam penjara.
Inilah kefakiran yang sesungguhnya.
Tak mampu lagi menemukan arti kekayaan.
Mengapa manusia seperti itu?
Karena manusia diciptakan oleh
Pemilik matahari, bulan, dan bintang.
Hingga apabila seluruh gunung menjadi emas permata.
Diberikan kepada manusia.
Maka manusia tidak akan pernah merasa kecukupan.
Karena memang dia sudah memiliki gunung itu.
Ya, karena diciptakan oleh Tuhan Al-Ghani.
Yang memiliki seluruh alam semesta.
Apabila ia mampu menemukan Al-Ghani.
Tetapi yang dicari manusia.
Hanyalah harta-harta murahan.
Yang sesungguhnya, bukan kekayaan manusia sesungguhnya.

adalah terletak pada hati manusia
Karena kekayaan jiwa manusia sesungguhnya.
Adalah terletak.

yang penuh dengan rasa kelimpahan.
Hati yang senantiasa puas.
Karena dia telah menemukan Tuhannya.
Allah Al-Ghani yang Maha Kaya.
Hanya orang kaya yang bisa memberi.
Dan orang yang bisa memberi adalah hamba dari Allah Al-Mughni.
Allah Al-Ghani yang kaya.
Dan Allah Al-Mughni yang memberi kekayaan.
Inilah kunci sukses sejati.
Karena kekayaan akan datang kepada Anda.
Yang telah berkecukupan.
Tetapi kemiskinan akan datang kepada orang yang hatinya fakir.
Maka kaya tidak memerlukan waktu.
Tidak memerlukan banyak persyaratan.
Karena kaya sejati dimulai dari hati Anda yang terdalam.
Inilah bulan Ramadan.
Bulan yang memperkaya jiwa manusia.
Mari kita mohon kepada Allah Al-Ghani yang Maha Kaya.
Pemilik tujuh lapis langit dan bumi.
Pemilik triliunan bintang-bintang.
Pemilik 5 miliar manusia.
Pemilik seluruh jagat raya.
Anda tidak akan pernah puas.
Dengan apa pun sebelum Anda ketemu satu hal.
Allahumma ya Allah ya Ghani.
Allahumma ya Allah ya Mughni.
Engkau yang memberi kekayaan.
Berikanlah kami kekayaan batin dan jiwa serta ekonomi.
Agar kami mampu menolong orang-orang yang du'afa.
Bukan hanya duafa harta.
Sebelum Kau berikan kekayaan pada tangan kami.
Sebelum Kau berikan kekayaan pada tangan kami.
Hati yang penuh dengan kecukupan.
Bukan hati yang penuh dengan kefakiran.
Senantiasa rasa syukur.
Karena Engkaulah Al-Ghani, Al-Mughni, yang Maha Kaya.
Allahumma ya Allah ya Ghani.
Jadikanlah kami menjadi orang-orang yang bersyukur.
Atas segala kekayaan yang Kau berikan.
Ya Rabbal Alamin.